Kenapa kamu pakai baju cowok? Kamu udah sadar? Saya ibu kandung.

Ini bukan permainan, sayang.
Ibu benar-benar ibu kandung kamu, Nak.
Bahkan ibu tahu rahasia besar kamu, Nak.
Aku itu dituduh.
Dituduh menghilangkan adik kamu.
Oleh ibu angkat kamu di stasiun kereta kan, sayang?
Bu, saya nggak ngerti.
Ibu benar-benar ibu kandung kamu.
Ibu kangen sama kamu.
Waktu ibu sudah tidak banyak lagi, sayang.
Makanya ibu memberanikan diri untuk telepon kamu.
Evita, tolong.
ibu saya gak ngerti
Ibu ingin ketemu sekali saja.
Ibu rindu, Nay.
Ibu kangen sama kamu, Nak.
Saya emang gak tahu ibu siapa.
Dan saya juga nggak percaya.
Tapi kalau seandainya ibu benar.
Dari mana ibu bisa berpikir kalau
Bisa memaafkan ibu.
Saya nggak punya waktu untuk pertanyaan gini.
Evita tolong jangan dimatiin.
Evita, itu tadi pasti cuma iseng. Ya, itu pasti orang iseng.
Kita dengan keluarga nggak harmonis semakin santer loh, Mbak. Iya.
Tunangan juga gagal, Mbak. Ya, tapi semua belum ada pernyataan langsung dari Mbak. Gimana, Mbak? Aku nggak bisa kasih penjelasan sekarang.
Mbak, kita udah nungguin dari tadi, Mbak. Tolong dong. Ya, aku minta maaf, tapi komentar sedikit aja, Mbak. Komentar sedikit aja, sedikit aja, Mbak. Tolong dong, Mbak, sebentar aja, Mbak. Beritanya, Mbak. Halo, Evita.
Pernah ganggu saya lagi. Ini cuma orang nggak penting.
Sebenarnya apa sih maunya wanita itu?
Kenapa dia terus-menerus mengganggu aku?
Apa betul wanita itu adalah ibu aku?
Kalau dia betul-betul ibuku, apa wanita itu tahu?
Hidup aku selama di panti asuhan itu sangat menderita.
Bahkan setelah aku diangkat oleh mama dan papa pun, aku tetap menderita.
Apa karena aku hanyalah anak angkat yang mereka pungut dari panti asuhan?
Evita, presenter yang terkenal itu.

saya melakukannya hut hut menteri
itu di mana
Kenapa kamu pakai?
Baju cowok.
Kamu udah sadar?
Dasar cowok nggak tahu malu.
Tega-teganya kamu ya.
Apa yang kamu lakuin sama aku semalam?
Apa yang kamu lakuin sama aku semalam?
Ini bajunya Mbak Evita.
Saya serasa mimpi semalam.
Waktu Mas Miko menyuruh saya menggantikan baju Mbak.
Yang gantiin baju saya.
Gak mungkin Mas Miko berbuat begitu.
Nampar wajah kamu.
Tadi pagi aku udah bikin bubur buat kamu.